Coach Frank Wormuth sendiri kemarin.
Saya sudah makan siang dengan beliau.
Ditemani coach Indra Sjafri.
Dan tadi pagi juga.
Saya sudah dapat laporan, beliau sudah.
Mendarat di sana di Bali.
Contoh saja misalnya gini.
Ada di depan, saya di belakangnya.
Mereview masukan-masukan yang.
Diperlukan sesuai dengan kebutuhan.
Daripada pelatih atau yang dia.
Lihat dalam kondisi pemainnya.
Tetapi dia tidak akan
Turun, ketemu pemain.
Ngelatih pemain, tidak.